Harga minyak mentah dunia yang turun tajam menyebabkan harga BBM non-subsidi menyesuaikan.
Pertanggal 3 Januari jam 2 siang waktu Indonesia Barat, Pertamina menurunkan harga Pertamax dari Rp13.900 menjadi Rp12.800.
Harga Pertamax Turbo dan Dexlite juga turun, sementara itu harga Pertalite dan Solar masih tetap.
Langkah serupa diikuti oleh SPBU swasta. Vivo dan BP menurunkan seluruh BBM-nya. Sementara Shell masih belum menurunkan harga.
Menurut pemerintah, agar dapat mengikuti harga pasar, Menteri BUMN Erick Thohir mengusulkan perubahan harga Pertamax diumumkan setiap minggu tanpa harus menunggu aturan teknisnya terbit.
Luar biasa pemerintah ini baik banget.
Pertamax saja disubsidi.
Padahal udah ada undang-undangnya.
Nah, ini yang kenapa kita mau konsultasi dulu agar harga Pertamax di Indonesia bisa diumumkan tiap minggu.
Supaya sesuai dengan harga apa? Pasar.
Jangan kita terjebak di birokrasi, harga bensinnya turun, aturannya belum keluar.
Kalau tiap minggu kan enak.
Ia masih berkonsultasi dengan berbagai pihak terkait wacana tersebut.
Pasalnya apabila mengacu pada Kepmen ESDM nomor 62 tahun 2020.
Evaluasi harga BBM dilakukan setiap satu bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.